Belum datang, Bos.
Saya nggak ada pulsa, pinjam HP kamu.
Kalau mau sarapan ada nasi goreng.
Kamu di mana?
Kok suara kamu jadi mirip suara bos saeb?
Saya memang saeb.
Pakai HP Arman, Bos.
Kenapa kamu masih di rumah?
Berarti hari ini nggak bakal operasi?
Berarti kamu izin karena sakit?
Bikin surat keterangan dokter.
Deden gak datang, sakit.
Udah dikembaliin ke kamu hpnya?
Dirawat di rumah sakit enggak?
Masa pusing aja dirawat di rumah sakit?
Kalau saya besuk mau dibawain apa?
Gak usah dibawain apa apa.
Gak usah dibesuk.
Ya udah kalau gitu mah.
Papa bakal ngasih hadiah nggak ya?
Waktu ada ulang tahun.
Tahun, mama yang ngasih hadiah.
Punya uang. Iya.
Kasian kalau sekarang.
Lahir batin, Bang.
Teteh memang nyaru sarapan.
Deden hari ini gak ke mana-mana.
Tapi mandi mah tetap harus atuh, Den.
Jangan cuma cuci muka.
Masa mandi malu?
Kan kalau mandi mah harus buka baju.
Maksud saya mandi di rumah.
Saya perginya tadi buru-buru.
Bangun tidur langsung pergi.
Memangnya mau ke mana?
Takut istri saya keburu tahu kalau saya sudah bangun.
Terus dia nanti marah marah.
Memangnya istri kamu suka marah-marah?
Kan saya kalau pulang nggak pernah bawa uang.
Kau nanti harus mematuhi peraturan lalu lintas.
Ulah ugal-ugalan dengan alasan kejar setoran.
Jaga citra supir angkot yang disiplin.
Dan selalu mengutamakan.
Jung ka ditu.
Jangan lupa berdoa dulu.
Sesuai dengan agama dan keyakinan kau.
jadi selain positioning
andai magil baik baik
Kamu mau operasi ya?
Enggak, aku lagi di rumah.
Hari ini enggak.
Lagi males keluar rumah.
Tadinya aku mau ketemu.
Males kan bukan berarti nggak bisa.
Kalau kamu mau ketemu, ya hayu.
Aku mau mandi dulu.
Nanti kalau udah mau berangkat, aku kabarin kamu.
Cari tas, Pak.
Iya, pas sekolah.
SD, SMP, atau SMA?
Seperti ibunya ya?
Yang ini gimana?
Kamu lagi di rumah Sulis?
Kalau mau nagih, nagih aja.
Jangan gangguin dia.
Jangan ngedeketin dia.
Dulu saya memang pernah jodohin kamu sama Sulis.
Tapi kamu terlambat.
Sulis sudah punya pacar.
Yang muridnya banyak.
Kalau pacarnya yang pelatih silat itu cemburu.
Si kakak warna kesukaannya apa?
Saya mau beli tas buat hadiah ulang tahun si kakak.
kalau uangnya dari hasil nyopet nggak usah

Kan kamu yang nyuruh saya ngasih hadiah ulang tahun buat si kakak.
Tapi saya nggak nyuruh pakai uang dari nyopet.
Tapi kan si kakak gak bakal tahu.
Tapi saya mamahnya, tahu.
Saya nggak rela anak saya pakai tas yang dibeli pakai uang dari hasil nyopet.
Kalau bukan dari situ, dari mana?
Kerja yang bener, cari uang yang halal.
Jangan di angkot saya.
Kok dia tahu kita mau nyopet?
Dia bekas anak buah bos saeb.
Kita bagi tugas.
jangan lupa subscribe channel ini ya
sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya